Pemerintah Provinsi Jawa Timur mengeluarkan laporan pada awal tahun ini terdapat 977 kasus demam berdarah, 17 di antaranya meninggal dunia.
Pemerintah dan masyarakat pun diminta untuk menanggulangi bersama-sama, di antaranya dengan menjaga kebersihan dan gerakan 3M.
Dengan semangat, Hindun Masrufah, Lurah Menur Pumpungan Surabaya ini melakukan woro-woro atau sosialisasi ke masyarakat Rabu sore.
Kegiatan ini dilakukannya pagi dan sore pasca tiga warganya terkonfirmasi positif demam berdarah dan dua masih dalam pemantauan.
Edukasi protokol kesehatan baik untuk COVID-19 maupun mengenai demam berdarah menjadi materi utamanya.
Ya, saat musim penghujan, ancaman demam berdarah memang meningkat.
Pemerintah Provinsi Jawa Timur merilis per 1 hingga 24
Januari terdapat 977 kasus demam berdarah, 17 di antaranya meninggal dunia.
Kegelisahan pun dirasakan warga, termasuk warga Kelurahan Menur Pumpungan Surabaya yang tiga warganya terkonfirmasi positif demam berdarah.
Saya semua itu kembali lagi sama diri sendiri. Yang pertama harus menjaga kebersihan.
Ya, yang saya lakukan ya bersih-bersih tiap hari, jaga kesehatan.
Antisipasi lebih pun dilakukan berbagai pihak.
Di Surabaya, setiap Jumat dilakukan pemeriksaan genangan air oleh Bumantik atau juru pemantau jentik.
Tidak hanya memeriksa setiap genangan air di sekitar rumah warga, juga dilakukan penyebaran abate dan juga edukasi ke masyarakat.
Masyarakat.
Sementara pasca ditemukan kasus terkonfirmasi positif demam berdarah, fogging pun dilakukan.
Jadi kegiatannya nanti pengerukan saluran, terus penataan lingkungan.
Terus sekaligus bersih-bersih terkait dengan mungkin.
Ada barang-barang yang sudah tidak terpakai.
Sehingga nantinya kami bersama tiga pilar, juga masyarakat, kader kesehatan.
Dan dari kecamatan juga bersama-sama bahu-membahu terkait dengan pelaksanaan kerja bakti massal yang akan kita laksanakan hari Minggu nanti.
Selebihnya, partisipasi masyarakat dalam
menguras mengubur dan mengembangkan masyarakat
Mengubur dan menimbun genangan air berperan penting dalam pencegahan demam berdarah.
Sudah dilakukan fogging, sudah dipantau oleh juru pemantau jentik.
Lalu diam pasrah menyatakan bahwa demam berdarah sudah aman.
Karena masyarakat memegang peranan penting dalam pencegahan demam berdarah.
Misalnya saja adalah kondisi kebersihan di dalam rumah.
Hal sederhana, tumpukan pakaian kotor di dalam rumah.
Itu justru bisa menjadi kawasan hidup dan bermain dari nyamuk Aedes aegypti.
Penyebab dari demam berdarah.
Wida Subianto Agadipa, Surabaya, Jawa Timur.